Gunung Merapi di Sumatera Barat mengalami erupsi hingga Sabtu siang sudah terjadi tiga kali letusan dengan ketinggian kolom abu yang mencapai 300 meter dari puncak gunung.
Sementara pihak BKSDA Sumatera Barat menyebut sekitar 40 pendaki berada di gunung saat erupsi ini terjadi.
bersama dengan bksda sumatera barat bksda sumatera barat menyebut sekitar empat puluh pendaki berada di gunung saat erupsi ini terjadi

BKSDA Sumatera Barat menyebut sekitar 40 pendaki melakukan pendakian pada hari Kamis dan juga Jumat kemarin. Ya, betul sekali, tadi pada pukul 6.11 dan jam 9 telah terjadi erupsi. Kita mendapatkan laporan dari

bksda sumatera barat menyebut sekitar empat puluh pendaki berada di gunung saat erupsi ini terjadi